Hari ini 6 perwira Polri yang diduga melakukan obstruction of justice dalam penanganan kasus tewasnya Brigadir Yosua menjalani sidang kode etik di Mabes Polri. Kita lihat selengkapnya.
Bahwa proses sidang AKEP terkait menyangkut masalah permasalahan Duren 3 tetap harus segera digelar, dituntaskan.
Ini merupakan wujud komitmen dan ketegasan Bapak Kapolri untuk segera menuntaskan setiap permasalahan yang terkait menyangkut masalah kasus Duren 3.
Dan semuanya berjalan secara paralel.
Artinya bahwa tim sus, tim sidik tetap berjalan dan fokus ya untuk menyelesaikan berkas perkara.
Kemudian tim KKIP, ya, Kadif Propam.
Dan Pak Karwat Prof.
Demikian juga selama 30 hari ke depan ini harus fokus dan segera menuntaskan permasalahan sidang KKP.
Memang sidang KKP ini lebih utamanya digelar untuk 6 orang terduga obstruction of justice.
Ya, di luar Irjen FS ya, yang sudah melaksanakan sidang lebih awal ya.
Digelar secepatnya ini yang 6 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Di dalam perkara obstruction of justice oleh Direktorat Cyber Barreskrim.
2 hari ini kita sudah menggelar sidang KKEP.
Yang pertama, kemarin kita gelar Kompol CP berlangsung kurang lebih sekitar 15 jam.
Ya, baru selesai jam 2 dini hari tadi.
Kemudian untuk saksi yang diperiksa terkait menyangkut masalah Kompol CP ada 9 orang.
Orang. Sidang Komisi Kode Etik dipimpin oleh bintang 2 ya, dan ada beberapa anggotanya.
Memutuskan ya, secara kolektif kolegial ya, pelanggaran terkait menyangkut masalah pasal 13 ayat 1 PP nomor 1 tahun.
2003 ya, tentang pemberhentian anggota Polri.
Junto pasal 10 ayat 1.
Pasal 10 ayat 2 huruf H.
Peraturan Kepolisian Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2000.
Tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Etik Polri.
Putusan sidang KKEP terhadap Kompol CP bagaimana berikut?
A adalah sanksi bersifat etika.
Yaitu perilaku pelanggar dinyatakan sebagai perbuatan tercela.
Dan B. Saksi administrasi.
Yang pertama adalah penempatan dalam tempat khusus selama 24 hari.
Dari tanggal 5 sampai dengan 29 Agustus.
Di ruangan Patsus Biro Propos Polri.
Dan telah dijalani oleh pelanggar.
Dan yang kedua.
Pemberhentian tidak dengan hormat.
Atau PTDH sebagai anggota Polri.
Telah diputuskan oleh Komisi dan KKP.
Yang bersangkutan menyatakan banding.
Yaitu merupakan hak yang bersangkutan.
Tetap ya, proses tetap berjalan.
Khusus untuk sidang banding tentunya nanti akan disiapkan komisi banding.
Pada hari juga.
Ya, sama ini masih terkait menyangkut masalah terduga pelanggar.
Digelar juga untuk sidang.
Ya, dengan pemeriksaan para saksi ada kurang lebih.
Empat orang ya.
Yang dilaksanakan hari ini.
Dan nanti rekan-rekan hasilnya.
Akan kita juga sampaikan.
Ya, pada hari ini memang kita
Jalannya persidangan sidang kode etik.
Ya, terhadap Kompol.
Dan informasi yang perlu saya sampaikan juga kepada rekan-rekan.
Sampai dengan hari ini, informasi dari Pak Karwat Prof.
Untuk memori banding.
Atau saudara FS.
Dari pihak Wapro.
Sudah berkomunikasi dengan.
Nah, sidang komisi banding ini akan dipimpin oleh
Pati bintang 3.
Dan ini secepatnya juga akan berproses.
Dalam waktu 21 hari.
Sidang komisi banding.
Diharapkan sudah memutuskan.
dua puluh satu hari memori banding
Ya, ulangi 21 hari mau dibanding.
Apakah diterima atau ditolak.
Sampaikan juga kepada rekan-rekan. Ya, minggu depan tentunya dari
Biro Wabprof ini bekerja secara maraton juga.
Tidak mengenal lelah.
Akan juga menggelar.
Terduga pelanggar obstruction of justice yang lainnya.
Ya, rekan-rekan sudah ketahui.
Mulai dari Brigjen HN.
Dan terus akan kita gelar.
Semuanya sampai dengan tuntas.
Selesai nanti yang terkait.
Menyangkut salah obstruction of justice.
Baru sisanya dari 35 orangnya.
Kalau misalnya dikurangi 7 kan berarti masih 28.
Beliau ini masih punya tanggungan.
Akan menyidangkan lagi 28 orang lagi.
Ya, dengan klasifikasi tentunya secara teknis.
Dari Pak Karwat Prof yang.
Akan mengetahui dan.
Tentu hasilnya juga akan kami sampaikan.
Kepada rekan-rekan media ini.
Sebagai bentuk konsekuensi.
Dari Bapak Kapolri agar kasus ini juga dibuka.
Secara terang benerang dan apa adanya.
Ya, itu rekan-rekan.
Kemudian satu informasi lagi, ini.
Di luar sidang kode etik.
Yang dilakukan oleh Bareskrim.
Informasi terakhir dari Pak Dirpidum.
Yang disampaikan kepada saya.
Berkas perkara yang sudah.
Dilimpahkan ke JPU.
Dan lima-limanya sudah mendapat.
Fokus dari penyidik.
Segera menuntaskan berkas perkara.
Yang dikembalikan oleh JPU dengan.
Dan juga petunjuk dari jaksa penuntut umum.
Nah, ini yang menjadi fokus kita.
Ya, agar segera mungkin.
Setelah berkas disempurnakan oleh penyidik.
Dikembalikan lagi ke JPU.
Harapan kita juga.
Dari hasil komunikasi yang intens,
Ya, semoga bisa segera.
Kalau P21 nanti akan kami sampaikan juga.
Pelimpahan tahap kedua.
Baik barang bukti dan tersangka.
Nanti akan kita sampaikan kepada teman ya.
Tolong untuk bersabar.
Ya, kemudian terkait menyangkut masalah
Yang ditangani oleh.
Direktorat Cyber dengan menetapkan.
Ini juga masih berproses.
Ya, untuk proses penyelesaian berkas.
Moga minggu depan.
Berkas perkara terkait 7 tersangka.
Dilimpahkan ke JPU.
Ya, untuk selanjutnya nanti diteliti oleh JPU.
Apakah berkas ini masih akan ada yang kurang?
Ada yang perlu disempurnakan.
Nanti JPU yang akan meneliti.
Kalau misalnya sudah lengkap.
berarti langsung bisa di p dua puluh satu
Kalau misalnya belum lengkap.
Nanti ada P18, ada P19.
Kewajiban penyidik harus segera.
Menyelesaikan dan menyempurnakan.
Berkas perkara sesuai dengan.
Petunjuk dari
berkas perkara yang belum lengkap
Itu dulu. Terkait ini berkas perkara yang belum lengkap, itu apa sih Pak rinciannya yang belum lengkap dari Kejagung dan harus dilengkapi? Ya kalau substansi.
PJPU.
Sama penyidik aja yang tahu.
Ya, saya hanya menyampaikan.
ya rekan rekan oke
ada beberapa pertanyaan
sekarang jadi pertanyaan publik lagi
Oke? Ada berapa Pak Deddy, kan sekarang jadi pertanyaan publik nih, lagi ramai dibicarakan, kenapa PC tidak ditahan? Memang.
Ya, oke.
Ya.
Mas Ojak juga ditahan anaknya 2 tahun.
Vanessa Angel juga anaknya masih Bapak menyusui. Kenapa ada privilege yang diberikan kepada PC padahal sama-sama perempuan yang terlibat dengan tindak pidana?
kenapa ada privilensi diberikan kepada pc
Terkait menyangkut masalah.
Penahanan.
terkait masalah penahanan
Jadi apa yang sudah disampaikan oleh Pak Irwasum.
Sebagai ketua tim sus.
Ya, sesuai dengan masukan.
Dari Pak Kabareskrim.
Itu sudah sangat jelas.
Ya, tidak perlu saya harus mengulangi kembali.
Pak Irwasum sudah menyampaikan.
Apa yang menjadi pertimbangan dari penyidik.
Ya, alasan kemanusiaan.
Permintaan dari pihak pengacara keluarga.
Untuk tidak ditahan.
Kemudian juga dengan pertimbangan yang bersangkutan juga.
Dalam satu minggu dua kali.
Dan juga sudah dilakukan pencekalan.
Ya, yang bersangkutan tidak bisa ke mana-mana.
Yang bersangkutan juga.
Dari pihak pengacaranya.
Apabila dibutuhkan setiap saat oleh penyidik.
Tentunya pertimbangan penyidik itulah yang paling menentukan.
Dan nanti apabila ada perkembangan.
Akan saya sampaikan kepada teman-teman semuanya.
Wah, saya nggak tahu itu.
Itu saya belum dapat informasi.
Nanti saya tanyakan dulu.
Itu tadi keterangan yang disampaikan.
Oleh Kadiv Humas Polri.
Yang di-highlight pada keterangan pers.
Kali ini adalah pemberhentian.
Tidak dengan hormat.
Salah satu dari enam tersangka obstruction of justice.
Yang sebelumnya juga sudah menjalani sidang kode etik.
Dan diberhentikan tidak dengan hormat.
Dan saat ini masih terus bergulir.
Pemeriksaan yang dilakukan oleh tim kode etik.
Nanti akan disampaikan bagaimana hasilnya.
Dan tadi juga.
Kadiv Humas mengupdate bagaimana perkembangan.
Mengenai berkas penyidikan.
Yang tadi disampaikan.
Dikembalikan dari pihak kejaksaan.
Kepada pihak kepolisian.
Kepada tim penyidik polisi.
Dan kemudian nanti diharapkan bahwa pada pekan depan.
Berkas ini bisa lengkap.
Dan bisa langsung masuk ke pengadilan.
Itu dia sedikit pernyataan pers.
Yang disampaikan oleh Kadif Humas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo.